Meneruskan hasil rapat sidang khusus Majelis Kehormatan Etik Kedokteran yang memutuskan pemberhentian tetap sejawat Dr. Dr. Terawan Agus Putranto, spesialis radiologi, sebagai anggota Ikatan Dokter Indonesia.
Keputusan Muktamar IDI ke-31 memberikan juga kepada pengurus besar Ikatan Indonesia waktu selambat-lambatnya 28 hari kerja untuk melaksanakan putusan tersebut.
Pengurus Besar Ikatan Indonesia sebagai unsur pimpinan tingkat pusat yang menjalani fungsi eksekutif organisasi berkewajiban untuk menjalani putusan muktamar.
Dalam menjalani putusan muktamar tersebut, Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia diberikan waktu untuk melakukan sinkronisasi hasil muktamar, baik dari sidang pleno, komisi, dan sidang-sidang khusus.
Terkait dengan putusan tentang Dr. Terawan Agus Putranto.
Ini merupakan proses panjang sejak tahun 2013, sesuai dengan laporan Majelis Kehormatan Etik Kedokteran.
Dan hak-hak beliau selaku anggota Ikatan Dokter Indonesia telah disampaikan oleh Majelis Kehormatan Etik Kedokteran untuk digunakan mengacu kepada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga serta tata laksana organisasi.
Seluruh dokter Indonesia terikat kepada sumpah.
Dan tunduk terhadap norma etik sebagai keluruhan profesi kedokteran.
Pembinaan serta penegakan standar norma etik di dalam profesi kedokteran menjadi tanggung jawab Ikatan Dokter Indonesia guna menjamin perlindungan hak-hak dokter dan keselamatan pasien.